Disadari atau tidak, terdapat sejumlah makanan dan minuman dengan proses fermentasi yang kerap kita jumpai dan juga kita konsumsi sehari-hari seperti tempe dan juga yogurt ini.
Nah, makanan dan minuman dengan proses fermentasi ini dinilai memiliki kelebihan dan juga kekurangan.
Makanan dan minuman fermentasi adalah makanan dan minuman yang mengalami proses perubahan menggunakan mikroorganisme seperti bakteri atau jamur, sehingga terdapat perubahan rasa, tekstur, dan aroma.
Ada beragam sajian fermentasi yang disukai masyarakat, seperti tempe yang berbahan dasar kacang-kacangan, yogurt dan keju yang berbahan dasar susu,
Hingga roti yang berbahan dasar biji-bijian.
Makanan dan minuman fermentasi juga dapat diolah sedemikian rupa dan dikombinasikan dengan bahan makanan lain sehingga terasa lebih lezat.
Seperti yogurt yang dikombinasikan dengan aneka buah atau tempe yang disajikan bersama sayur, nasi, dan ayam panggang.
Konsumsi makanan dan minuman fermentasi pun dinilai memiliki banyak manfaat baik untuk tubuh.
Kemarin tuh seminggu aku sakit GERD ya.
Terus dokter bilang katanya cobain pakai yogurt itu karena bisa buat nurunin asam lambung.
Terus pencernaan aku juga jadi lancar, kualitas tidur aku juga jadi baik gitu.
Aku kan sering nge-gym, abis nge-gym aku bikin whey smoothies. Aku satuin tuh di mix sama si yogurtnya, sama buah-buahan juga.
Metabolisme kita lancar, sistem imun kita kuat, anti kekebalan tubuh kita juga semakin baik.
Manfaatnya banyak banget.
Ya. Biasanya diolah apa nih makanannya?
Kebetulan saya lagi menjalankan pola diet, jadi diolah.
Cara penyajiannya tuh sama saya tanpa minyak, tanpa bumbu.
Jadi tinggal di grill, misal kayak tempe, saya di grill, dikukus, kayak gitu.
Makanan dan minuman fermentasi mengandung bakteri probiotik yang berperan penting dalam menjaga kesehatan usus.
Menurut Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, bakteri
Mampu menghasilkan vitamin K2 yang dapat mengurangi risiko diabetes tipe 2.
Makanan dan minuman fermentasi juga baik untuk kesehatan jantung dan pembuluh darah.
Karena adanya mikrobiota yang dapat menjaga keseimbangan glukosa dan lemak dalam tubuh.
Namun, makanan dan minuman fermentasi baiknya dikonsumsi sesuai takaran.
Sehingga manfaatnya tidak berubah menjadi dampak negatif pada tubuh.
Dokter Gizi RS Immanuel Bandung Dadang Arif menyarankan.
Konsumsi makanan dan minuman fermentasi dibatasi sekitar 1 hingga 2 porsi per hari.
Karena konsumsi berlebihan bisa menyebabkan masalah pencernaan seperti diare dan infeksi usus.
Selain itu, proses pengolahan juga harus diperhatikan.
Masalah hygiene, masalah kebersihan yang jadi masalah dan itu sering terkontaminasi oleh bakteri.
Kalau makanannya sendiri sih bagus.
Jadi misalkan tempe itu menambah katakanlah proteinnya jadi gampang dicerna.
Karbohidratnya gampang dicerna, jadi ada nilai gizi yang bertambah.
Tetapi itulah jadi yang paling dikhawatirkan di negara-negara seperti kita Indonesia.
Itu adalah masalah pengolahan.
Ya, baik itu bahan bakunya maupun proses pengolahan maupun orang yang mengolahnya.
Itu hygiene-nya harus betul.
Betul terjaga.
ya baik itu
Ia menambahkan, konsumsi makanan dan minuman fermentasi juga tidak terlalu dianjurkan.
Bagi penderita penyakit imun yang memiliki daya tahan tubuh rendah, serta penderita alergi.
Karena beresiko memperburuk sistem pencernaan dan meningkatkan infeksi bakteri bagi tubuh.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.